Bus syarat penumpang ini terguling di ruas tol kilometer 308 Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah, Minggu siang.
Kecelakaan berawal saat bus Sudiro Tunggajaya melaju dari Jakarta menuju Semarang.
Tiba-tiba truk di depannya mendadak oleng hingga sopir bus pun mencoba menghindar.
Naas, bus hilang kendali dan tabrakan pun tak terhindarkan.
Bus kemudian menabrak pembatas tol sebelum akhirnya terguling dan terhenti.
Hingga Minggu malam, petugas Satlantas masih melakukan olah tempat kejadian perkara.
Akibat peristiwa ini, 8 penumpang meninggal, sementara belasan lainnya luka-luka.
Kemudian 3 luka berat dan 16 luka ringan.
Dan saat ini, mulai tadi siang, kita melangsungkan evakuasi secepatnya untuk mengurangi dari fatalitas.
Dari korban laka lantas yang ada berada di 3 rumah sakit, Siaga Medika, Prima Medika, maupun Santa Maria.
Polisi kini masih melakukan pemeriksaan intensif pada pengemudi bus dan truk.
Kasus ini masih dalam penanganan Satlantas Polres Pemalang.
Robi Bernardi, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah.